Suster, gimana keadaan papa saya, Sus?
Kondisinya masih sangat lemah.
Ia mengalami syok.
Bila ada sesuatu,
Manggil saya di depan.
Ya, makasih, Suster.
Mas, dari mana aja sih?
Tadi aku ada urusan sedikit.
Mama keluar dulu sebentar ya.
Ada apa sih, Ruth?
Kamu panggil aku ke sini?
Aku butuh uang 20 juta, Tante. 20
Mana ada aku uang sebanyak itu, Ruth?
Tante nggak usah bohong sama aku.
Aku tahu kok berapa simpanan uang Tante.
Masa 20 juta aja masih mikir sih?
Ruth, kamu kan tahu.
Itu uang buat biaya rumah sakit.
Alah, Tante ngapain sih pikirin dia lagi?
Tua bangka itu sebentar lagi juga akan mati, Tante.
Tante nggak perlu buang-buang duit buat dia.
Lebih baik uang itu tante kasih ke saya.
Karena selama ini.
Yang memberikan kesenangan, kebahagiaan adalah saya.
Tante nggak usah takut.
Aku
Mama lagi keluar sama Mas Rudi, Pa. Pa, apa yang sebenarnya terjadi?
Sampai papa kayak gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bi Siti, Nonlita.
Syukurlah kamu datang.
Bi, Bapak mau tanya.
Kenapa dan apa alasannya hingga ibu mau memecat kamu?
Bi, umur Bapak tidak lama lagi, Bi.
Orang yang sudah menunggu ajalnya.
Saya sudah janji sama ibu untuk nggak ngomong.
Saya udah bersumpah, maafkan saya, Pak.
Aku dengar percakapan antara Bibi sama Mama.
Tapi memang kurang jelas.
Tapi intinya, Bibi merahasiakan dan memegang rahasia tentang Mama, kan?
Aku pergi dulu ya, Tante. Kalau Lita tanya,
aku pergi dulu

Udahlah, Bi.
Bi, ngapain kamu ada di sini?
Mah, aku yang suruh Bu Siti datang ke sini.
Mas Rizky yang jemput di kampus.
Pertolongan terakhir yang Papa minta dari Mama.
Kenapa jadi begini, Pak?
Sebaiknya Bapak sudah mati.
Mungkin kadang Allah masih memberi waktu.
Untuk menanyakan apa yang terjadi pada mama.
Masuk, Papa. Di sini sudah akan ceritakan semuanya, Ma.
Kamu pembantu kurang ajar, Ma.
Kamu udah janji kamu bilang sama siapa-siapa.
Ma, aku dengar apa yang Mama dan Mas Rudi bilang.
Mbak Siti, Ma. Aku dengar, Ma.
Semuanya surat bukti.
Tapi tolong jujur, Ma.
Ceritakan sebenarnya, Ma.
Apa sebenarnya yang terjadi antara Mama dengan Rudi?
Mama. Mama telah mengkhianati.
Papa dan Rita.
Mama bukan istri yang baik. Mama manusia kotor.
Mama mengaku telah berselingkuh dengan Rudi.
Sekarang Mama merasakan akibatnya.
Ma, Ma bangun, Ma, Ma bangun.